dari pagi sudah meriksa sekitar satu ratus lima puluh orang
kami dapatkan hasilnya semua masih non reaktif semua
Masih dari Jawa Barat, imbas peningkatan jumlah kasus positif COVID-19.
Pemkot Sukabumi menutup pusat keramaian seperti alun-alun dan GOR.
Wali Kota Sukabumi menuturkan bahwa penutupan ini hanya untuk sementara.
Dan merupakan usaha untuk memutus mata rantai penyebaran COVID-19 di Kota Sukabumi.
Wali kota pun menghimbau agar warga kembali disiplin.
Dalam menaati protokol kesehatan.
Forkopimda bersepakat bahwa kita perlu melakukan langkah-langkah cepat.
Dalam rangka memutus mata rantai penyebaran COVID-19.
Warga untuk tidak berkerumun dan juga kita harapkan warga semakin sadar dan semakin waspada.
Hingga Minggu pagi, jumlah warga yang terkonfirmasi positif COVID-19 di Sukabumi.
Mencapai 950 orang.
Mana 661 dinyatakan sembuh.
Dan 20 orang dinyatakan meninggal dunia.
Dalam kurun waktu seminggu ke belakang.
Kasus terkonfirmasi terus bertambah melebihi angka kesembuhan.
Dan rumah sakit rujukan di Sukabumi pun penuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.